Capres-Cawapres Ganjar Pranowo Mahfud MD juga akan mengajukan gugatan terhadap hasil Pilpres.
Gugatan akan didaftarkan Jumat atau Sabtu ke Mahkamah Konstitusi.
Ganjar menyatakan banyak dapat laporan kecurangan proses pemilu.
Mulai dari seleksi calon presiden dan wakil presiden, putusan MK hingga penghitungan suara hasil pemilu.
Pasangan Ganjar Mahfud juga telah menyiapkan tim hukum serta bukti-bukti untuk mendaftarkan gugatan hasil Pilpres ke MK.
Kalaulah semuanya ini harus diluruskan agar demokrasi bisa berjalan dengan baik.
Maka benteng terakhirnya adalah Mahkamah Konstitusi.
Dan kami sudah menyiapkan tim dari tim hukum untuk kita segera mendaftarkan.
Apakah besok atau Sabtu, untuk segera kita menyampaikan seluruh yang ada.
Yang kami persiapkan untuk menjadi pertimbangan hakim konstitusi nantinya.
Akan membuka tabir dan tentu saja harapan kita.
MK lah nanti yang akan mengadili ini dengan baik dan bisa mengembalikan marwah demokrasi kita.